Ih, kamu apa-apaan sih, Sin? Muntah di situ. Udah rumahnya sempit kayak gudang, bau lagi nih, aduh. Ya Allah, Sin, lagian ngapain sih kamu pakai muntah di sini segala, jijik tahu ngeliatnya. Lagi.
Kenapa kamu pakai muntah?
Segala. Enak ya, makanannya gak enak, jadinya mual. Nggak usah belagu deh kamu jadi anak.
Kecil baru juga kayak gini. Makanya kalau jadi orang kaya tuh jangan kebablasan. Sekali.
Kali belajar hidup miskin dong. Lagian kayak kakaknya bisa cari duit banyak aja. Cukup, Ayah.
Malam-malam begini, kamu mau ke mana? Ada deh, mau tahu aja.
Panas di rumah gak punya duit. Pokoknya malam ini gue harus bisa ketemu sama Om Bondan.
Badil aja punya. Masa aku nggak punya sih, Kak? Bal, kakak nggak akan pernah beliin kamu PS karena kamu pasti malas belajar.
Terus siapa? Aku janji deh, Kak, kalau aku punya PS, aku rajin belajar.
Iqbal, bukan itu aja. Beli PS itu kan harus ada uangnya.
Lagi pula TV-nya juga kan harus beli sekalian. Dari mana uangnya, Bang?
Mati.
Ya, Om. Om pasti tahu.
Ayah kan belum selesai.
Om nggak takut kalau nanti Ayah ngadu sama Tante Tanti, terus nanti dia marah.
Om memang lupa kalau rahasia Om itu ayah yang megang.
Dia pasti gak akan percaya.
Karena kamu gak punya bukti.
Sekarang kamu mau minggat atau mau mampus tabrak?
Jadi Om Bondan minta bukti.
Kecil. Ntar ayah bawain bukti.
Ih, kamu apa-apaan sih, Sin?
Muntah di situ.
Udah rumahnya sempit kayak gudang.
bau lah gini aduh
Sin, lagian ngapain sih kamu pakai muntah di sini segala, jijik tahu ngeliatnya.
Lagian kenapa kamu pakai muntah segala?
Enak ya, makanannya gak enak, jadinya mual. Nggak usah belagu.
Kecil baru juga kayak gini. Makanya kalau jadi orang kaya tuh jangan kebablasan. Sekali-kali belajar.
Hidup miskin dong. Lagian kayak kakaknya bisa cari duit banyak aja. Cukup, Ayah, cukup. Kalian ini kenapa sih?
Mestinya kalian ini bersyukur. Masih banyak orang yang lebih miskin dibanding kita. Adik-adiknya.
Nggak ada yang bisa bersyukur, Kak Fatimah, karena adik-adiknya nggak ada yang siap hidup miskin. Diam kamu, Sobari.
Saat ini kita memang miskin secara materi, tapi jangan sampai kita miskin secara hati.
Tapi realistis dong, Kak. Lihat aja kenyataannya. Halah, udahlah, aku udah capek ngomong sama Kak Fatima.
Kalau aku nggak muntah, pasti keadaannya nggak bakal jadi kayak gini.
Berantem pasti kau dengan saudara kau ini. Menginginkan aku di kamu saja suka berantem.
Saudara. Sudahlah ngomonglah, jangan macam itulah.
Ini orangnya baik, ganteng.
Kau dapat jalan keluarnya. Ibarat.
Segera langsung dicari.
Kan tadi Iqbal minta PS ke Kak Fatima.
Ya, bukannya dibeliin malah diomelin.
Kalau apa-apa pepes ikut langit. Mau pepes apa? Ikan, pepes tahu, pepes.
Banyak.
Itu lo.
Cerita kali ini baru aku jelaskan.
Kalau mau PS.
Seri yang nomor 4.
Yang PS5 ada.
Orangnya jujur terus. Tapi.
Yang paling cantik cuma Fatimah.
Wah, Pak Samin, menurut Iqbal sih ya, Pak Samin ke sininya besok aja deh.
Soalnya Kak Fatima lagi marah-marah nggak jelas.
Bukan begitu, Pak Samin.
Kalau Pak Samin kena omelan juga gimana?
Para main cinta.
Mental aja nih Cak Semi.
Mau marah, mau sedih, mau senang, cinta terus.
Apa ya?
Tapi
Iya, besok aja.
Yang sama data wes.
Ini
Gendut ini ya.
Hari ini kakak pulang gak terlalu malam kok. Insya Allah.
Bener ya.
Oh iya, malam ini kakak mau beli makanan yang enak buat kalian.
Men. Kak Iqbal.
Dua, dua, dua.
Iya, insya Allah.
Kakak berangkat dulu ya.
Ya.
Berdua aja dulu sana.
Eh.
Nggak ada tuh.
Dia udah pergi narik angkot.
Sama orang yang udah banyak dosanya.
Kalau nggak percaya tuh, geledah aja rumah saya.
Boleh kok, silahkan.
Besok saya akan kembali lagi sini.
Kasih tahu sama kakak kamu.
Segera lunasi uang sewanya.
Kalau besok tidak dilunasi.
Kalian saya usir dari rumah ini.
Pasti dia sengaja.
Rumah, ganti baju. Cepetan.
Kita nggak mungkin ke sekolah.
Pakai baju kotor.
Kayak begini, Kak. Udah, kita balik yuk. Kita lari ya.
Kak. Cuma kram doang.
Nanti telat lagi.
Tadi saya balik ke rumah.
Di lantai 1.
Lo berdua kenapa sih belakangan ini suka menghindar sama gue?
Kita berdua tuh gak ngindar dari lo.
Kita memang lagi buru-buru aja pengen ketemu guru BP.
Eh, tunggu dong.
Dulu lo gak pernah menghindar kayak gini sama gue.
Emangnya tuh udah apaan sih?
Boleh nggak gue pinjam kamera digital lo?
Enggak lah ya.
Bentar aja, ya.
Emangnya buat apaan sih ya?
Kemarin kan gue habis belanja.
terus gue ingat
Ini beneran buat gue?
Nah, buat gue mana?
Enggak kok, itu ada dua.
Nggak usah sedih.
Kasih pinjam aja kamera digital lo ke Soraya. Oke, tapi nggak pakai lama dan jangan sampai hilang ya.
tapi gak pakai lama
Sampai jumpa.